Informasi pilihan berikutnya, Saudara, harga anjlok, ikan dibuang.
Harga ikan di pasaran anjlok, nelayan di Lampulo, Kota Banda Aceh.
Terpaksa membuang sebagian ikan hasil tangkapannya.
Minimnya daya tampung dari pedagang di tengah hasil tangkapan yang melimpah juga menjadi pemicu.
Para nelayan di Lampulo, Banda Aceh terpaksa membuang sebagian ikan hasil tangkapan mereka.
Kondisi ikan yang mulai membusuk memaksa mereka mengubur ikan di tengah hasil tangkapan melimpah.
Aksi para nelayan ini sudah berlangsung selama 2 hari terakhir.
Mereka menyebut selain permintaan sepi, pemicunya adalah harga jual juga turun.
Ini udah berapa hari di kapal, udah depan ni udah ada busuk, udah ada pecah-pecah perut.
Nggak tahu dibuat lagi, dibuang aja ini.
Untuk harganya sendiri sekarang melonjak atau turun?
Untuk harga sekarang menurun sekali.
Sebelumnya ikan para nelayan ini dijual per keranjang mencapai Rp500.000.
Namun kini harganya turun menjadi Rp50.000.
Sebagian ikan yang dibuang merupakan ikan dengan kualitas rendah karena tak ada yang mau membeli.
Biasa kalau ikannya tidak kendek-kendek mencapai.
500.000 per keranjang. Per keranjang.
Ini bagaimana permintaan apa?
Ikan. Kita nggak tahu ke mana mengarahkan. Apakah pemerintah bagaimana cara membukanya, nelayan.
Jadi jangankan untuk melanjutkan kapal, nelayan masyarakatnya mau pulang kampung.
Nggak bisa bawa pulang belanja pokoknya.
Sebetulnya saat ini hasil tangkapan ikan para nelayan sedang melimpah.
Dan bisa dijadikan untuk meraup keuntungan.
Namun karena sepinya permintaan dan daya tampung di tempat pelelangan ikan yang minim,
Membuat ikan yang disimpan di kapal mulai membusuk.
Para nelayan pun terpaksa merugi dan hanya bisa pasrah.
Raja Umar, Kompas TV, Banda Aceh, Aceh.